Jemaah haji seluruh dunia sudah mulai melempar jumroh Aqobah pada 10 Zulhijjah.
Usai melaksanakan mabit di Musdalifah dan lewat tengah malam saat menuju Mina.
Pemerintah Arab Saudi sendiri telah menetapkan waktu-waktu tertentu bagi jemaah haji Indonesia.
Bisa melempar jumroh di Mina demi keamanan jemaah haji.
Untuk tanggal 11 Zulhijjah hari ini, jemaah Indonesia diperbolehkan melempar jumroh bebas jam berapapun.
Waktunya sejak dini hari tanggal 11 sampai dini hari tanggal 12 Zulhijjah.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini serta rangkaian pelaksanaan ibadah haji,
Sudah ada produser eksekutif CNN Indonesia Lukmanul Hakim di Mina, Arab Saudi.
Selamat sore waktu Arab Saudi. Lukman, apa prosesi ibadah haji yang saat ini tengah dilakukan oleh jemaah haji di sana?
Di tempat inilah seluruh jamaah haji berkumpul untuk melaksanakan jumroh. Pada hari ini jumroh akan dilakukan, sudah dilakukan oleh jemaah haji baik dari Indonesia.
Maupun jemaah haji dari seluruh dunia. Jemaah haji Indonesia.
Memang pada hari ini dibebaskan waktunya melaksanakan jumroh mulai dini hari hingga malam hari nanti.
Jamaah haji Indonesia merasa lebih sejuk karena cuaca.
Tidak begitu panas seperti biasanya. Hujan.
Ternyata bukan terjadi hanya di Mina.
Hujan juga terjadi.
Satu jam ini membuat genangan di sejumlah tempat karena memang di sini hujan tidak biasa terjadi begitu.
Sementara itu, jumlah jamaah haji Indonesia yang meninggal dunia sampai hari ini menurut informasi petugas kesehatan dari PPIH sudah mencapai 116 orang.
Sementara jemaah haji yang mengalami sakit memang banyak sekali.
Tapi mereka rata-rata mengalami sakit.
Karena dehidrasi, kemudian keletihan, kemudian juga ada penyakit lain yang diderita memang sejak dibawa sejak dari Indonesia, begitu, Dea.
Lukman, apakah jemaah haji asal Indonesia ini mengikuti arahan atau urutan yang sudah disarankan oleh penyelenggara haji untuk penyelenggara haji dari Arab Saudi untuk bisa melempar jumroh? Ya, baik. Memang
Jemaah haji Indonesia melaksanakan jumroh sesuai dengan arahan.
Dari pemerintah Indonesia yang juga sudah dijadwalkan oleh pemerintah Arab Saudi begitu, Dea.
Lukman, dari pantauan Anda di sana, bagaimana sebenarnya kondisi pengamanan yang dilakukan oleh pemerintah Arab Saudi?
Mengingat kita tahu beberapa waktu yang lalu, beberapa tahun yang lalu juga ada insiden-insiden yang kemudian terjadi di sana.
Memang sejak peristiwa atau
Terjadinya insiden-insiden di Mina ini, di mana jamaah haji melaksanakan jumroh.
Maka pemerintah Arab Saudi membuat penjadwalan terhadap negara-negara yang mengikuti rangkaian ibadah haji ini, baik Indonesia maupun negara-negara lain.
Jadwal ini kemudian disebar ke seluruh negara, kemudian mereka harus mengikuti penjadwalan tersebut sehingga kekhawatiran dari pemerintah Arab Saudi maupun pemerintah.
Asal negaranya masing-masing supaya tidak terjadi korban jiwa karena saling berdesakan, saling bentrok saat menuju Mina maupun orang yang sudah kembali dari melempar jumroh ini.
Sehingga jadwal ini harus diikuti setiap saat untuk melaksanakan jumroh. Begitu, Dea.
Lukman, secara umum pantauan Anda di sana bagaimana dengan kondisi kesehatan ataupun juga dengan kondisi kesehatan jasmani maupun psikologis dari jemaah haji asal Indonesia di sana?
Baik, tadi saya sudah sampaikan bahwa sampai hari ini jumlah jemaah haji yang meninggal dunia sudah mencapai 116 orang.
Sementara jemaah haji yang harus menjalani perawatan memang rata-rata atau sebagian besar karena mengalami dehidrasi ataupun keletihan.
Mereka kemudian diberikan pelayanan atau perawatan secara khusus, kemudian mereka bisa mengikuti proses ibadah haji kembali. Begitu dia.
Baik, terima kasih atas laporan langsungnya dari Arab Saudi, produser eksekutif CNN Indonesia. Terima kasih telah bergabung bersama kami.